Dan akhir-akhir ini masyarakat juga dibuat heboh dengan aplikasi TikTok Cash.
Yang mengaku dapat memberikan penghasilan uang kepada anggotanya.
Hanya dengan menonton video konten dari TikTok.
Namun Kementerian Komunikasi dan Informatika bersama dengan Otoritas Jasa Keuangan.
Telah memblokir aplikasi ini karena disebut tidak memiliki izin.
Kementerian Kominfo atas permintaan dari OJK memblokir TikTok Cash pada 10 Februari 2022.
Pemblokiran ini dilatar belakangi oleh adanya transaksi elektronik di TikTok Cash.
Yang melanggar hukum karena dicurigai menerapkan skema Ponzi.
Menurut Satgas Waspada Investasi OJK, aplikasi serupa TikTok Cash.
Yakni VTube yang sudah diblokir oleh pemerintah merugikan masyarakat.
Dengan cara memanfaatkan peluang bisnis legal.
Masyarakat bisa kontak OJK untuk bisa memeriksa legalitas dari peluang investasi baru.
Agar tidak tertipu.
Dan ini diduga merupakan kegiatan money game.
Di mana member membeli keanggotaan dengan menawarkan keuntungan yang sangat besar.
Tanpa ada barang atau jasa yang diperoleh.
Tadi juga melakukan sistem referral.
Di mana member ini mengajak member yang lain untuk masuk.
Dan mereka yang mengajak ini akan mendapatkan bonus yang sangat besar.
Jika berhasil mengajak member yang banyak.
Dan kegiatan ini pada akhirnya akan merugikan peserta yang datang belakangan.